Sama nih kayak yang satu ini, masih ada ujung ya dari apa yang dijanjikan pada saat sebelum pencoblosan.
Pasca pencoblosan, rumah salah seorang caleg dapil Balikpapan diserbu warga yang menuntut pelunasan pembayaran saksi dan jasa mengumpulkan KTP.
Warga tersebut datang dengan membawa formulir saksi C1.
Inilah rumah salah satu caleg di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Dapil Kota Balikpapan dari Partai Hanura nomor urut 9, Yusdiana, yang diserbu oleh warga sejak pagi hari.
Mereka adalah para saksi yang belum dibayar honornya.
Selain itu, ada juga warga yang bertugas untuk mengumpulkan KTP pemilih.
Meskipun tidak membawa hasil maksimal untuk sang caleg, mereka tetap menuntut pembayaran.
Para saksi dijanjikan bayaran sebesar Rp500.000 per orang dan Rp200.000 untuk pengumpulan KTP.
Sesuai dengan ngomongannya komitmen pertama tuh kan, itu saya tuntut.
Dan uang saya dipakai.
Penusukan, membayar saksi-saksi itu.
Iya, soalnya saya, uang saya dulu dulu.
sekarang dari malam sudah diantar
Kita kan tadi malam.
Diantar.
Janjinya.
Di antaranya. Pas kita.
yang ditagi berapa
Udah dibayar belum?
Dibayar berapa? Yang ditagih?
Uang KTP. Uang KTP. Kemarin saya kumpulin, saya double dua kali saya KTP nggak ada cair-cair. Berapa uang KTP-nya totalnya?
Jadi berapa itu?
8 KTP, kalikan aja, Pak.
Uang KTP per KTP berapa?
Juta.
itu nggak ada cair
Iya. Itu nggak ada cair, makanya di tempat saya nggak ada.
Untuk menyelesaikan pembayaran, Yusdiana menyerahkan kepada kuasa hukumnya.
Pembayaran akan dilakukan usai pendataan rampung.
Kalau pembayaran saksi untuk saat ini sampai dengan saat ini masih lancar.
Lancar dan terkendali.
Jadi hari ini kita berupaya untuk menyelesaikan seluruh hak dari saksi-saksi.
Meski pembayaran dilakukan,
Pihak Yusdiana mencurigai adanya unsur penipuan.
Sebab kebanyakan dari belangko C1 yang diserahkan para saksi.
Tidak ada yang memberikan suara untuknya.
Albertus Prayudya, Balikpapan, Kalimantan Timur.